Segini buat apaan, Bu? Untuk makan aja nggak cukup. Tapi memang cuma punya uang segitu. Uang ibu sudah habis. Itu juga modal dagang, Nak. Iya, Bang. Kemarin uang hasil menggadaikan rumah diambil.
Sama bapak. Mau dipakai buat kawin lagi, Bang. Bapak. Kalau ada di sini dia gue bunuh. Firman, kamu nggak boleh ngomong kayak gitu, nak. Bagaimanapun dia itu bapak kamu. Ibu nggak mau kamu jadi anak durhaka. Amit-amit Bu Firman punya bapak seperti dia.
Aja ntar, kalau ketemu, Firman bunuh. Firman, Firman sayang, jangan seperti itu ya, nak.
Kamu jangan pergi, nak.
Jangan biarkan dia pergi.
Gak ada yang bisa.
Gak ada yang bisa menghentikan Bang Firman, Bu.
Bang Firman udah memilih jalan hidupnya sendiri, Bu.
Tambah lagi tas-tas.
Ngajak gue kalau nonton. Nih, gue. Hah?
Sialan tuh si Sultan.
Bisanya cuma ngeledekin kita doang.
diam dulu semua
Tolong, lepaskan Mia.

Mida, kamu kenapa, nak?
Siapa yang berbuat seperti ini sama kamu?
Lepas sama ibu.
Bang, abang kerja dong.
Abang nggak bisa kerja.
Abang nggak mau kerja.
Selama ini abang makan dari mana?
Jadi maksud abang,
Ina yang harus cari duit buat abang.
Eh, Bang, di mana-mana suami yang kerja nyari duit buat anak istrinya.
Kalau tahu begini, mending kita nggak usah kawin, Bang.
Jadi Ina menyesal kawin sama abang?
Ina jangan menghina abang ya.
Makanya, abang tuh kerja nyari duit.
Kalau sudah urusan duit, kamu paling getol.
Dasar mata duitan.
Di sini bikin pusing saja.
Jadi abang maunya begitu?
Kalau lagi seneng abang datang.
Kalau lagi nggak seneng, abang pergi.
Ya udah, pergi sana ke tempat bini tua abang.
Tapi asal abang tahu ya,
Abang tuh udah nikahin Ina.
Kalau abang masih kembali ke tempat Marni,
Nanti Ina juga yang malu, Bang.
Kamu kok lucu sih?
Yang mau pulang kembali ke Marni itu siapa?
Abang cuma mau minta duit, Ina.
Kamu makan dulu ya.
Biar ibu suapin.
Ibu peluk, nak.
Ibu yang melahirkanmu.
Kamu harus ingat itu, Ibu mohon.
Mida lagi, Firman lagi.
Sudah, sudah, sana, sana.
Sayang, kamu jangan sedih ya.
Mendingan sekarang kamu main sama ibu dan Kak Firman ya.
Mampus lu, Sultan.
Gue udah perkosa.
Udah ngerebut pacar gue.
Ini balasanku karena kau telah menyakiti adikku.
Ya ampun. Ada apa?
Ada orang yang Siapa itu? Ada mayat. Kenapa?
Pak.
Ayo, ayo. Kenapa sih? Ayo. Siapa yang bunuh?
kenapa dua orang
siapa yang membunuhnya
Apa dia nih?
Siapa yang ngebunuhnya? Sepertinya ada orang yang membunuhnya. Siapa ya?
Mungkin kejadiannya semalam. Yang bunuh ya?
Kalian tahu nggak siapa yang membunuhnya?
Tapi ada orang yang melihat seorang laki-laki yang mencurigakan. Ah.
Dia itu buronan polisi.
Karena kabur dari penjara.